Gua bantu buat bungkus bawang nih.
Kayak aneh dong. Aneh udah punya buku untuk menemani Ustazah Nurul selama di perjalanan.
Buku apaan, Ustadz? Fudule. Kepo mau tahu.
Makanya usaha dong.
Aku tidur di sini aja sama Lukman karena Lukman itu nggak ada temennya karena Indra lagi sakit.
Dan dibawa pulang ke rumah sama mamahnya.
Tahu sendiri kan kalau Lukman itu pelupa, nanti kalau dia mau pipis terus dia lupa lagi toilet yang mana.
Waalaikumsalam.
Nah, jadi begitu saja ceritanya. Mungkin si Amalia Najwa sama Dinda.
Itu atau Trio Centil mau buat rencana yang tak.
Baik sekali Ustazah.

Tapi.

Tuh emang bener kalau misalnya Trio Centil itu ada rencana, pasti ada yang tidak beres.
Iya Ustazah, betul pisan apa yang dibilang sama Ayu dan Butet.
Udah ya, kita kalau belum tabayun itu nggak boleh menduga-duga. Fahim tuh? Fahim. Nah, Amalia sekarang.
Mana? Amalia. Afwan Ustazah, tadi Amalia itu ke toilet. Oh, iya betul betul. Oh, ya udah, sekarang kalian mau
Belajar dulu atau mau langsung tidur? Belajar dulu. Pintar ya. Sekarang kita berdoa dulu ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Iya, Ustazah.
Tapi ingat ya, belajarnya jangan sampai kemalaman biar tidurnya nggak kemalaman ya. Iya, Ustazah.
Rencananya nih saya ini mau kasih novel religi untuk menemani perjalanannya. Tapi.
Kan kalau sekarang kan pasti udah tutup nih. Nah, kalau besok.
Saya beli, nggak mungkin sebab Ustazah Nuyuy udah pergi.
Ada yang namanya buku-buku religi. Ya, Pade, di warung Lilis mah kagak ada novel religi. Adanya juga obat sakit gigi.
Lupa apa pernah sakit gigi? Denger nggak omongan saya? Kali-kali aja ada buku novel religi.
Pade, kalau yang namanya kali-kali aja mah di warung Lilis kagak ada.
Adanya di kali.
Jadi ngaco begini.
Saya punya buku yang membuat Ustazah Nurul itu cerdas.
Apaan tuh, Pak De?
Ini baru nih Pakde itu Selain menjadi penolong di saat perut lapar, juga menjadi penolong di saat otak lagi panik. Saya cari di lemari.
Yang membuat Ustazah Nurul cerdas.
Ini bukunya, Teka-teki Silang.
Aduh Pakde, masa saya kasih buku teka-teki silang? Memangnya saya Dilan?
Waalaikumsalam.
Gua apaan tuh buat?
Kayak aneh dong. Aneh udah punya buku untuk menemani Ustazah Nurul selama di perjalanan.
Buku apaan, Ustadz?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya harus cari buku religi yang lebih bagus atau hadiah lain untuk Ustazah Nuyuy.
Pak De, Pak De, Pak De.
Baik anak-anak, gimana tugas yang Ustadz kasih kemarin udah dikerjain?
Bagus, itu namanya santriwan pondok pesantren Kunanta.
Sekarang Ustadz minta tugasnya dikumpulkan di meja Ustadz, silakan.
Langsung kembali ke kursi ya.
Kalian kok nggak ngumpulin tugas kalian ke meja Ustadz?
Kita belum selesai ngerjain tugasnya, Ustadz.
Belum selesai ngerjain tugasnya.
Ah, bilang aja males.
Itu teman-teman kalian.
Selesai ngerjain tugasnya, dikumpulin di meja ustadz.
Kesalahan kalian ini sekarang kalian selesaikan tugasnya di depan sini.
Lah iya, kalian berdua doang, masa keluarga kalian juga ke sini?
Kerjain tugasnya, jangan bikin onar mulu.
Udah, udah, udah. Hei.
Haikal, siapa yang suruh kamu komentar? Hah?
Kamu pikirin Instagram apa?
Hah? Kok bisa komentar semau kamu?
Ini ruang kelas ada peraturannya.
Dah, karena kamu udah ngeledekin Sobri sama Lukman.
Sekarang kamu maju ke depan.
Hah? Ke depan mana, Ustadz?
Depan patung Pancoran.
Ya depan kelas dong.
Sampai nanti jam istirahat tiba.
Tapi kan Pak Ustadz, Haikal ngerjain PR.
Gimana sih Pak Ustadz, kemarin-kemarin enggak.
Emang kamu ngerjain PR.
Tapi kamu sudah menari nari di atas kesusahannya.
Sobri sama Lukman.
Dan itu perbuatan yang gak bagus.
Udah gitu kamu memprovokasi teman teman kamu.
Buat nyorakin mereka berdua.
Sekarang kamu ke depan, cepat, cepat ke depan.
Wah, bisa.
Ayo, kamu juga kerjain.
Ya, jangan banyak bercanda.
Yang lain perhatikan ke depan.
Kita masuk pelajaran berikutnya.
Nah, adik-adik.
Semua ikutin Kak Syakir ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya.
Sekali lagi, lebih jelas ya.
Kalau baca Al-Quran.
Itu huruf makhrajnya harus jelas.
Ayo, pada hafal nggak?
Jangan cuma hafal lagu-lagu pop aja.
Nah, Quran juga penting.
Mohon maaf mengganggu sebentar.
saya minta waktunya sebentar
Ya, baik anak-anak ya.
Ustadz minta kepada kalian semua.
Kumpulkan tugas resume yang sudah Ustadz berikan kepada kalian kemarin ya.
Sekarang maju ke depan dan kumpulkan ke Ustadz Ridwan.
Ini kayaknya kurang tiga ya Syakir ya.
Ayo, siapa yang belum ngumpulin tugasnya?
Kalian sudah ngumpulin tugasnya belum?
Udah ngerjain belum?
Baik, kalau gitu sekarang kalian bertiga.
Amalia, Najwa dan Dinda.
Maju ke depan kelas.
Terus kerjain tugasnya di depan kelas.
Sampai jam istirahat ya.